Presiden Joko Widodo dan 12 kepala negara lain menghadiri gala dinner World Water Forum WWF ke-10 di Garuda Wisnu Kencana, Bali.
Kegiatan WWF ke-10 berlangsung di Bali 18 sampai 25 Mei, diikuti sekitar 46.000 peserta dari 172 negara.
Presiden Joko Widodo mengucapkan terima kasih kepada para peserta dan berharap forum WWF dapat mewujudkan air bersih dan sanitasi bagi semua orang.
Your Excellencies, good evening and welcome to Bali, Indonesia.
Access for clean water and sanitation for